Satuan Reserse Narkoba Polres Majalengka.
Di ruas tol Cikopo Palimanan Majalengka, Jawa Barat.
Dilakukan pada Sabtu dini hari.
Polisi mengamankan barang bukti narkoba jenis sabu.
Menurut Kasat Narkoba Polres Majalengka,
Penangkapan dilakukan tidak jauh dari pintu tol Kertajati Majalengka.
Dalam sel Polres Majalengka, Jawa Barat.
Dan dijerat dengan pasal 144 ayat 1 tentang narkotika.
Dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.
Barang bukti berupa narkotika jenis sabu.
Satu paket besar yaitu 1 kilogram.
Adalah pemiliknya berinisial S.
Yang berada di salah satu lapas.